Halo, selamat siang. Anda kembali menyaksikan Gomudik bersama saya Aziza Hanum.
Mendekati Hari Raya Idul Fitri, kemacetan terjadi bukan hanya di ruas tol Brebes Timur.
Namun juga di jalan arteri Pantura.
Dan untuk mengetahui pantauan arus mudik di sana,
Produser lapangan CNN Indonesia, Natia Shina, sudah berada di perempatan Simpang Maya Tegal, Jawa Tengah.
Halo Natia, selamat siang. Silakan dengan laporan pandangan mata Anda.
Wow, sudah macet sekali ya.
Macet sekali, macet sekali.
Ya Hanum, kondisi arus lalu lintas di jalur Pantura.
Tepatnya di Kota Tegal, persimpangan Maya hari ini sangat padat.
Dan tampaknya hari ini memang adalah puncak arus mudik.
Yang mana diprediksi pada hari Minggu ini.
Merupakan puncak arus mudik yang terjadi menjelang Lebaran.
Dan seperti yang Anda bisa lihat Hanum di sebelah kiri dan kanan saya.
Di belakang saya tepatnya sudah terjadi antrian.
Ataupun penumpukan kendaraan kurang lebih sepanjang 20 km.
Yang datang dari arah Jakarta.
Tepatnya dari exit tol atau gerbang keluar tol Brebes Timur.
Yang melalui jalur Pantura menuju ke arah Jawa Tengah.
Bahkan dapat saya informasikan bahwa memang mereka di sini sudah kurang lebih mengantri.
Di kemacetan kurang lebih dari malam hari kemarin sekitar pukul 7 atau 8.
Kurang lebih sekitar sudah 12 jam mereka di perjalanan, bisa Anda bayangkan.
Dan juga salah satu tim kami yang kemarin berangkat dari Cirebon dan Cirebon Palimanan.
Untuk menuju ke Kota Tegal hingga saat ini belum sampai di Kota Tegal.
Sudah kurang lebih 12 hingga 13 jam, Hanum.
Dan memang tidak seperti yang diprediksi bahwa jalur Pantura akan semakin
Karena ternyata jalur Pantura beberapa hari belakangan ini juga diserang oleh lonjakan pemudik.
Dan tampaknya memang masyarakat mengira bahwa semua orang akan melewati tol.
Sehingga mereka memilih jalur Pantura.
Dan alhasil jalur Pantura kini adalah salah satu jalur terpadat.
Oleh karena itu mungkin mereka harus kembali mencari jalur alternatif selain jalur Pantura. Hanum.
Natia, terkait penumpukan ini, apakah dilakukan rekayasa lalu lintas untuk mengurai kemacetan?
Ya, baik Hanum, di persimpangan Maya Kota Tegal ini.
Seperti Anda bisa lihat juga sudah banyak aparat kepolisian.
Yaitu petugas lalu lintas yang mencoba untuk mengatur arus lalu lintas dengan membuat rekayasa lalu lintas.
Jadi mereka membuka tiga lajur.
3 berbanding 1, yaitu 3 lajur untuk menuju ke arah Jawa Tengah.
Sedangkan hanya satu lajur saja yang dibuka untuk arus balik.
Dan di sini juga mereka sudah mengarahkan para pemudik untuk menggunakan jalur alternatif.
Seperti misalnya apabila mereka ingin menuju Yogyakarta.
Di persimpangan Maya ini mereka bisa belok kanan melalui Slawi atau Purwokerto.
Sehingga mereka bisa tiba di Yogyakarta dan tidak melewati jalur Pantura.
Namun untuk ke Semarang tampaknya mereka memang harus melalui jalur Pantura.
Dan oleh karena itu pemudik harus waspada karena setelah persimpangan Maya ini
5 km di depan Anda akan menghadapi Pasar Sore yang merupakan salah satu titik rawan.
Oke, baik. Terima kasih atas laporan Anda.
Natia Shina melaporkan langsung dari Simpang Maya Tegal, Jawa Tengah.